Polisi telah menetapkan Pegi Setiawan alias Perong sebagai pelaku utama pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon pada 2016 lalu.
Namun saat digiring, Pegi membantah tuduhan sebagai pembunuh Vina dan Eki.
Telah bergabung bersama kami Ketua Harian Kompolnas Benny Mamoto dan pakar hukum pidana Prof. Hibnu Nugroho.
Selamat petang Pak Beni, Prof Ibnu, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Baik, saya ke Pak Beni terlebih dahulu.
Pak Beni, adakah update terbaru yang diterima Kompolnas usai polisi menggelar konferensi pers?
Karena tadi juga ada yang menjadi sorotan ketika Peggy mengklaim, membantah bahwa dirinya adalah pelaku dari pembunuhan Vina dan Eki.
Ya, jadi dari Kompolnas sendiri akan mengawal terus.
Minggu depan nanti akan berkunjung ke Polda Jabar.
Menerima paparan secara lengkap.
Di samping itu juga tentunya kalau menyangkut masalah sikap tersangka, tidak mengaku, kemudian menolak dan sebagainya adalah hak masing masing.
Namun kita patut hormati juga proses hukum yang sedang berjalan.
Di tengah masyarakat menuntut penanganan kasus ini agar segera tuntas dan diharapkan penanganannya secara profesional.
Maka kami melihat bahwa penanganan kasus ini cukup intensif ya.
Sejak mulai viral sampai sekarang intensif sekali.
Dan memang upaya untuk menggugat pra peradilan adalah satu langkah yang tepat.
Karena apa? Di forum itulah akan diuji.
Oke, tapi sebelum kita ke pra peradilan Pak Beni,
Dari Kompolnas sendiri ikut mengawasi.
Tidak dari proses pemburuan hingga penangkapan hingga saat ini penetapan sebagai tersangka?
Jadi kami mempercayakan penuh kalau proses pemburuan tentunya kami tidak ya, tidak mengikuti.
Biasanya kami diawali dengan meminta klarifikasi, sudah dapat informasi, kemudian kami update progresnya.
Dan nanti kalau sudah dinilai lengkap, kami diundang untuk gelar perkara bersama.
Kemudian nanti kalau ada pra peradilan kami hadir.
Kalau ada rekonstruksi kami juga hadir.
Sampai dengan nanti berkas ini mulai bergulir di pengadilan.
Prof Ibnu, bagaimana Anda membaca dari kacamata hukum pidana terkait proses yang sedang dilakukan saat ini?
Hingga saat ini polisi juga menetapkan Peggy sebagai satu-satunya DPO yang ditersangkakan.
Oh ya, ya, saya kira kita apresiasi Polda Jawa Barat sudah menentukan satu ya.
Satu ini saya kira sudah disangka sebagai tersangka.
Apa itu tersangka adalah seseorang karena kedudukan berdasarkan bukti yang patut atas perbuatannya.
Oleh karena itu bukti atas patut perbuatannya itu paling tidak Polda.
Jawa Barat sudah menentukan minimal dua bukti.
Saya kira kalau kita lihat 8 tahun yang lalu sudah cukup lah ke sana kan.
Oleh karena itu terhadap permasalahan ini kita apresiasi, terhadap persangkalan, oh itu sah-sah saja.
Karena dalam ilmu hukum namanya keterangan tersangka, keterangan terdakwa itu berlaku asas non incrimination.
Bahwa suatu keterangan terdakwa itu hanya untuk dirinya sendiri.
Kan itu loh, bicara hukum adalah bicara bukti.
Ya, Prof Hipnu, ini kan polisi merubah dari daftar DPO yang tadinya 3 orang.
Yang selama ini diketahui 3 orang sejak tahun 2016 lalu, ditetapkan hanya jadi satu orang DPO.
Ya, kalau menurut saya terlalu dini ya.
Karena begini, Mbak, kalau kita lihat ke belakang, pernyataan Kapolres waktu itu di video ada, adalah 11.
Pertanyaannya yang dua ke mana?
Dengan demikian, kami berharap mudah-mudahan 9 dulu dari satu ini saudara P ini akan membuka kembali.
Sehingga dengan konsep pembuktian di persidangan nanti akan terjadi, oh ternyata A, B.
Oleh karena itu, pengungkapan perkara itu tidak hanya juga pada tingkat sidik.
Tapi pengungkapan perkara di peradilan juga sangat menentukan.
Sehingga mudah-mudahan nanti jaksa, pengacara, hakim bisa mengorek kembali.
Nah, dari yang lain itu saya kira menjadi pintu bagi Polda Jabar untuk menentukan dua yang ada sekarang ini.
Pak Beni, lalu apa dong yang membedakan dari yang beberapa tahun lalu kita tahu 3 DPO,
Yang sekarang akhirnya baru dijelaskan hanya satu DPO.
Ya, ini kan hasil dari pendalaman.
Pemeriksaan ulang kepada para narapidana dan saksi saksi.
Dan akhirnya setelah diklarifikasi satu persatu hasilnya seperti ini.
Salah satu catatan yang menarik adalah dalam rilis Direskrimum menyampaikan bahwa ada pihak yang menyuruh para tersangka waktu itu ya.
Dan terdakwa itu untuk mencabut keterangannya.
Saya pernah nangani kasus seperti itu.
Tiba tiba begitu didampingi pengacara langsung dicabut semua keterangannya.
Tapi untung saya punya bukti DNA yang menghubungkan antara barang bukti dengan DNA pelaku.
Sehingga hakim tetap memutus dia salah.
Apa yang bisa dilihat ketika konsistensi dari penyidik Polda Jawa Barat yang berlaku beberapa tahun lalu hingga saat ini akhirnya merubah jumlah DPO?
Karena sketsa wajah tidak dibuat.
Ingat kasus Bom Bali Amrozi itu pertama diawali dengan sketsa wajah.
Dan ternyata mirip dengan pelakunya.
Nah, kemudian kalau sudah ada sketsa wajah dan diedarkan, maka publik akan berpartisipasi ikut mencari.
Kemudian akhirnya terjadi perdebatan sekarang.
Peggy tinggal bukan di sana, Peggy tinggal di sini dan sebagainya.
Ini kembali berawal ketika membuat DPO saat itu tidak detail betul dan tidak, apa namanya, kalau menurut saya kurang.
Sehingga sekarang memunculkan perdebatan.
Prof Ibnu, lalu sketsa wajah ini yang juga menjadi pertanyaan publik.
Kenapa saat itu tidak dikeluarkan sketsa wajah?
Dan juga ciri-ciri tidak diberikan secara detail.
Dan ini juga yang menjadi catatan dari Pak Beni.
Apa yang Anda lihat dari proses ini?
Ya, tampaknya ada sesuatu yang disembunyikan, Mbak.
Sebab kalau kita melihat suatu penentuan tersangka.
Adalah hasil dari lidik.
Suatu tindakan penyelidik untuk mengumpulkan bukti guna menentukan tersangka.
Paling tidak Polres Cirebon itu sudah tahu foto fotonya.
Pasti 13 itu fotonya ABC dan sebagainya.
Karena itu sudah pada tingkat sidik penentuan tersangka.
Saya kira itu sedikit kurang profesional.
Tapi kalau dari persyaratan mengeluarkan DPO itu termasuk tidak sih?
Untuk mensyaratkan adanya sketsa wajah?
Kalau Anda tadi menyebutkan ada sesuatu yang disembunyikan.
Apakah untuk mengaburkan dari sosok para DPO ini?
Ya, kalau kita lihat penanganan penanganan perkara, Mbak.
Apalagi perkara-perkara yang terkait dengan anak.
Apalagi perkara perkara white collar crime.
Itu biasanya saat penentuan tersangka itu yang menjadi puncaknya.
Ini yang kadang-kadang menimbulkan suatu permasalahan.
Oleh karena itu objektivitasnya nanti di persidangan.
Mbak bisa lihat kasus kasus di persidangan.
Siapa yang A, B, C, dan sebagainya.
Makanya kami harapkan dengan pengungkapan satu PG ini segera disidangkan.
Mudahan bisa membantu yang dua sebagai DPO.
Yang pada waktu itu tidak ada suatu identifikasi fotonya.
Ini bagian dari strategi pengungkapan suatu perkara.
Pak Beni, lalu setelah ditetapkan satu orang DPO ini sudah ditangkap,
Pengawasan seperti apa yang akan dilakukan Kompolnas selanjutnya?
Yang pertama tentunya setelah nanti kami menerima gelar.
Kemudian dari saksi saksi nanti siapa saja.
Siapa yang merubah keterangan.
Dicabut, kemudian kembali lagi dan sebagainya.
Itu semua nanti tentunya kami.
Selaku mantan penyidik juga.
Ini sudah cukup atau betul atau belum.
Masih ada kelemahan atau tidak.
Kemudian berlanjut kami juga akan mengikuti.
Proses ketika sidang pra peradilan.
Di sana akan ada argumentasi dan adu bukti ya.
Karena selama ini yang beredar kan.
Saksi kemudian tiba tiba sekarang sudah mulai bermunculan.
Foto bersama-sama dalam satu kelompok.
Padahal sekarang mengatakan saya nggak kenal.
Saya yakin penyidik sudah mendalami betul.
Bahwa mereka sesungguhnya kenal begitu.
Pihak keluarga dari Peggy akan mengajukan pra-peradilan.
Dan keluarga saat ini mengklaim bahwa
Saat peristiwa pembunuhan terjadi.
Lalu berdasarkan kacamata hukum pidana,
Pembuktian seperti apa yang bisa diajukan?
Oleh kuasa hukum dari keluarga Peggy?
Pembuktian ketika lokus dan tempus deliktinya terjadi, Mbak.
Di Bandung itu kan hanya pelarian.
Pengungkapan bukti bukti yang disampaikan.
Itu masih berkaca pada 8 tahun yang lalu.
Dengan demikian mudah-mudahan.
Polda Jabar bisa mengurai bukti bukti.
Lokus dan tempus deliknya ditemukan di wilayah Cirebon.
Saya kira kalau masih 8 tahun masih cukup lah.
Apalagi masih maju lah gitu loh.
Sudah bergabung dan juga membagikan perspektif.